Masih selanjutnya, Saudara. Polisi berhasil menyergap pelaku pembegalan pemotor perempuan di Lampung Tengah.
Pelaku kaget dan kebingungan ketika ditangkap polisi dalam keadaan tidur pulas.
Anggota Satreskrim Polres Lampung Tengah menyergap pelaku begal sedang tidur di rumahnya Selagai Lingga, Lampung Tengah, Lampung.
Pelaku yang kaget rumahnya dikepung polisi tak berkutik dan langsung dibawa ke mobil petugas beserta barang bukti senjata tajam.
Pelaku merupakan seorang residivis, mengaku kepada polisi telah beraksi 4 kali dalam kurun waktu 3 bulan terakhir.
Pelaku memepet korban dan langsung mengancam dengan menggunakan laduk atau pisau garpu. Karena korban ketakutan sehingga motor, berikut tas, dan juga HP berhasil dibawa oleh pelaku.